Kata di kamar.
Hampir aja gue ketahuan sama Andin.
Rena udah kembali.
Ada pertanyaan di pikiran Papa yang muncul.
Hak adopsinya Rena.
Dicabut sama ibu panti.
Kenapa sekarang tiba-tiba ibu panti berubah pikiran?
Iya juga sih ya.
Tapi Al kan udah ngejelasin, Pa.
Kalau pihak panti itu.
Lebih mengutamakan kebahagiaannya Reina.
Terus Rena memilih.
Untuk bersama Andin dan Al.
Jadi ya mungkin karena itu.
Tapi papa ngerasa ada yang janggal di sini, Ma.
Peraturan tetap peraturan.
Kecuali ada hal besar.
Mengalahkan kepentingan peraturan itu.
Papa benar juga.
Rena memang Nindi.
Makanya Bu Panti akhirnya menyerahkan Rena kembali ke Andin.
Meski Andin pernah dipenjara.
Aku.
Apa Elsa tahu soal ini?
Lebih baik nanti aku tanya langsung sama dia.
terima kasih hati hati ya
Ada yang perlu Mama tanya sama kamu, Elsa.
Jujur. Soal apa? Mama mau.
Kenapa nanya itu lagi sih, mah?
Kan aku udah bilang sama mama.
Kalau mama nggak percaya, mama cari tahu aja sendiri.
Elsa, bisa tolong jawab Mama, nggak usah berkelit-kelit.
Jawab apa, Ma?
Emang bener kok, Reina itu bukan Nindi.
Kamu tahu dari mana, Elsa?
Memangnya kamu mengikuti perkembangannya Nindi?
Sejak kamu serahkan ke panti.
Mah, aku itu udah nanya Bu Panti.
Kalau Rena itu bukan Nindi.
Oke, kalau memang Rena bukan Nindi.
Terus sekarang Nindi ada di mana?
Oh ya, kemarin itu ada.
Seorang ibu yang nelfon aku.
Mereka ngakunya kalau mereka yang.
Mengadopsi anaknya Andin.
Ya, mereka bilang.
Anak itu sudah meninggal.
Tenggelam pada saat berenang.
Oh iya, gue bisa pakai informasi itu.
Buat bikin mama percaya dulu.
Ma, Nindi itu udah meninggal.
Kalau mama nggak percaya, mending mama tanya aja sama Nino.
Iya, Ma.
apa elsa sudah berubah
apa elsa sudah berubah
Apa Elsa sudah
Kalau memang Rena bukan Nindi.
Terus kenapa hak asuhnya bisa kembali lagi ke Andin?
Andin.
Ngapain sih mama tanya-tanya soal ini?
Apa mama udah mulai curiga?
Jangan-jangan disuruh papa.
Karena papa juga udah mulai curiga.
Gimana?
Gue gak mau semua ini kebongkar.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hey, kalian.
Sekali ini cucu oma. Iya.
Oma, karena aku mau sekolah.
Kamu. Iya, Rena.
Mau sekolah.
Aku.
Kayak buru-buru sih.
Udah dapat sekolahannya?
Udah dapet kok sekolahnya.
Udah kita urus juga.
Semoga bisa cepatnya lah.
Berarti kamu udah gak sabar mau sekolah ya, cuma sayang ya.
Belanja keperluan sekolahnya Reina.
Oh iya, aktenya Nindi belum ketemu.
Aku cari lagi deh.
Ma, aku ke kamar dulu ya.
Boleh, Rena sama Oma aja ya.
Saya jadi penasaran soal anak kandungnya Andin.
Kemarin belum sempat tanya secara detail.
Sebenarnya anak itu meninggal karena apa?
Dan siapa mantan suami Andin?
Gue belum matiin CCTV tadi malam lagi.
Kalau Andin lihat bisa gawat nih.
Sepertinya aku harus periksa lagi dari dalam koper.
Masa iya sih keselip?
Masa tadi aku nggak teliti nyarinya?
Kata di kamar.
Hampir aja gue ketahuan sama Andin.
kok pernah kemana ya
kok bisa ada
kayaknya terakhir aku lihat aku
Kok bisa ada? Kayak terakhir aku lihat aku.
Aku gak ngeliat akte kelahiran.
Kok bisa ada lagi ya?
Itu koper dibalikin lagi.
Tadi saya yang masukin.
Saya nggak suka kamar saya berantakan.
Ini aktenya Nindi.
Kamu nggak teliti kali nyarinya.
Teliti banget kok, Mas.
Tapi kenapa bisa?
Terakhir aku lihat.
Aktenya Nindi itu nggak ada, hilang.
Apa jangan-jangan ada yang naruh?
Gak usah sembarangan deh.
Gak usah mikir yang aneh-aneh.

Sampai jumpa.